Bapak tahu nggak yang namanya Gina, warga sekitar sini? Dia tinggal sama suaminya di sini, Pak.
Oh, setahu saya kalau Gina yang sama suaminya di sini tidak ada, Mas.
Kalau Gina yang balita itu saya tahu, Mas.
Kenapa hidup aku begini banget ya?
Masalah terus, masalah terus.
Yaudah kalau gitu kamu masuk duluan ya.
Ini kelakuan kamu ya?
Di belakang suami kamu.
Gue bisa jelasin semuanya.
Mas, Mas, udah, Mas.
Kamu membela dia, selingkuhan kamu.
Mas, aku mohon jangan salah paham.
Aku sama dia gak ada hubungan apa-apa.
Gak ada hubungan apa-apa. Mana ada maling yang ngaku? Ngerti kau?
Bisa jelasin semuanya, Kal.
Butuh penjelasan.
Mas, aku mohon jangan salah paham.
Mas Agam tuh gak ada hubungan. Cukup.
Sekarang juga lo berdua pergi dari sini.
Dan aku akan ceraiin kamu secepatnya.
Han, dengerin aku.
Percuma aja kalau misalnya kamu ngomong sama orang yang lagi emosi.
Aku yakin suatu saat dia bakal minta maaf sama kamu dan bersujud sama kamu.
Percaya sama aku.
ya udah sekarang kita cari tempat aman ya

Kas bisa berkurang banyak.
mau kemana kan uang itu semua
Itu semua? Uangnya.
Pasti kamu pakai buat uang pribadi kamu ya?

Kamu benar-benar memalukan. Seorang manajer keuangan bisa melakukan korupsi.
Saya akan ganti uangnya, Pak.
Memangnya kamu bisa mengganti uang itu dalam waktu singkat?
Saya benar-benar kecewa sama kamu, Haikal.
Saya janji, Pak.
Saya akan mengembalikan uangnya secepatnya, Pak.
Saya nggak percaya.
Apalagi absen kamu sekarang buruk.
Masuk dan pulangnya pun seenaknya kamu aja.

Saya benar-benar kecewa sama

Saya mohon kasih saya kesempatan sekali lagi, Pak.
Terlambat, Haikal. Walaupun kamu saya pecat,
Kamu harus bertanggung jawab untuk uang.

Kasus ini saya sudah laporkan di kantor polisi.
Kalau kamu tidak bisa membayar.
kalau kamu tidak bisa membayar
Mobil dan rumah kamu milik perusahaan.

Maaf Pak, lebih baik Bapak bereskan barang-barang Bapak sekarang.
Karena kami tetap mengawasi Bapak.
Sampai Bapak benar-benar keluar dari kantor ini.
Kamu dipecat, Mas.
Ini bisa jadi masalah buat aku.
Kenapa jadi masalah buat kamu gitu?
Kalau orang misterius itu telepon,
Dan minta transfer gimana?
Dengan keadaan kamu yang kayak gini.
Kamu mana bisa transfer dia?
Dan aku akan ceraiin Hani.
Terus kita hidup bersama.
Aku gak bisa.
Kenapa nggak bisa?
Aku sayang banget sama kamu.
Itu artinya kita bisa bersatu.
Kita bisa hidup bahagia.
Tapi kita bisa habis, Mas, sama suami aku.
Kita akan pergi jauh dari sini.
Kita akan pindah dari Jakarta.
Kamu harus percaya sama aku.
Kita bisa hidup bahagia.
Dan kita mulai semua ini dari nol.
Kamu harus percaya.
Aku senang banget karena.
Kamu udah menorehkan prestasi di perusahaan ini lagi.
Dan yang terpenting adalah.
Kamu udah terlepas dari keterpurukan kamu.
Semua ini kan juga berkat Mas Agam.
Akhirnya aku bisa bangkit kembali.
Makasih ya, Mas.
Lagi pula aku juga yakin kok kalau misalnya kamu.
Dan aku juga yakin kalau misalnya kamu.
Pasti bisa secepatnya melupakan Haikal.
Nat, aku minta maaf ya.
aku tidak tahu kenapa aku ngomong seperti ini
Sampai kapan pun juga aku gak akan pernah bisa melupakan Mas Haikal dari
Hati aku.
Kamu di mana sih, Gin?
Kok mailbox?
Apa dia sengaja menghindar dari aku?
Mailbox.
Pak, saya mau tanya.
Bapak orang sini?
Betul, Mas. Kebeneran banget, Pak.
Saya butuh bantuan Bapak.
Warga sekitar sini. Dia tinggal sama suaminya di sini, Pak.
Oh, setahu saya kalau Gina yang sama suaminya.
Di sini tidak ada, Mas.
Kalau Gina yang balita itu.
Nggak.
Kenapa hidup aku begini banget?
Apa kabar lu?
Baik, baik. Apa kabar lo, Tan?
Alhamdulillah gue baik.
Lu abis ngapain ke sini?
Ya elah, sepanjang apa pun cerita lu, sampai pagi pun.
Lagian lu baru keluar dari markas gue.
Ton, kebenaran banget gue butuh bantuan lu, bro.
Tenang aja, gue pasti bantu.
Ini aku bikinin teh buat kamu.
Memikirkan suami kamu ya. Bagaimanapun juga, Mas Haikal tuh suami aku. Ya pastilah aku masih mikirin dia. Iya, aku tahu. Tapi kamu
Kalau suatu saat nanti pasti Mas Haikal akan kembali lagi ke aku.
Ya aku ngerti, tapi kenyataannya nggak kayak gitu.
Sesuatu yang kita harapin, Han.
Aku minta maaf dengan kata-kataku.
Aku benar-benar minta maaf ya.
Aku mau konsentrasi ngerjain ini, Mas.
Aku nggak mau bohong lagi sama diri aku.
Aku benar-benar sayang sama kamu.
Aku janji aku bakal membahagiakan kamu.
Ketika nanti Haikal akan meninggalkan kamu.
Tolong cari perempuan ini.
Gue takut ada apa-apa.
Jadi lu selama ini kehilangan istri lu.
Pekerjaan lu, harta lu gara-gara perempuan ini.
Mohon lo jangan ngebahas itu dulu.
Gue takut dia disakiti sama suaminya, Ton.
Lo bisa kenal dia dari mana?
Ya, adik kelas gue waktu SMA.
Tapi baru-baru ini sih ketemu sama dia lagi.
Asal lo tahu, dia ini target operasi kita selama ini.
Iya, dia ini DPO.
Yang kejahatannya itu menipu laki-laki.
Ngabisin harta laki-laki itu.
Dan kemudian dia tinggalin laki-laki itu.
Dan gue minta lu jangan bercanda dong.
Ya elah, lu gak percaya sama gue.
Tadi sih gue coba telepon emang mailbox.
Ya udah, sekarang lu telepon lagi.
Sekarang lu masih tahu.
Di mana tempat kalian biasa ketemu?
Ya Tuhanku yang Maha Pengasih lagi.
Sadarkanlah suami hamba dari segala khilafnya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.